Beberapa hari yang lalu.
Polda Metro melakukan pengungkapan.
Terhadap jaringan peredaran gelap narkoba.
Berawal dari laporan masyarakat.
Kemudian saat itu berhasil diamankan.
Kemudian dilakukan pengembangan.
Ternyata mengarah dan melibatkan.
Anggota polisi berpangkat Bribka.
Dan juga anggota polisi berpangkat kompol.
Atas dasar tersebut,
Saya minta untuk terus dikembangkan.
Dan kemudian berkembang.
Pada seorang pengedar.
Dan kemudian mengarah kepada.
Personil oknum anggota Polri yang berpangkat AKBP.
Mantan Kapolres Bukit Tinggi.
Dari situ kemudian kita melihat.
Ada keterlibatan Irjen TM.
Atas dasar hal tersebut,
Kemarin saya minta Kadif Propam.
Untuk menjemput dan melakukan pemeriksaan.
Tadi pagi telah dilaksanakan gelar.
Untuk menentukan dan saat ini.
Irjen TM dinyatakan sebagai terduga pelanggar.
Dan sudah dilakukan.
Bukan penempatan khusus.
Kemudian tentunya terkait dengan hal tersebut.
Saya minta agar Kadif Propam segera melaksanakan pemeriksaan terkait etik.
Untuk kemudian bisa kita proses dengan ancaman hukuman PTDH.
Selain itu, saya minta kepada Kapolda Metro.
Untuk melanjutkan proses terkait dengan penanganan kasus pidananya.
Jadi saya minta siapa pun itu, apakah itu masyarakat sipil,
Ataukah Polri, bahkan sampai Irjen TM sekalipun.
Saya minta untuk diproses tuntas dan terus dikembangkan.
Jadi ada dua hal, proses etik dan proses.
Dan ini tentunya sebagai bentuk keseriusan kami.
Untuk menindak tegas terkait dengan masalah narkoba.
Dan ini juga warning bagi seluruh anggota.
Agar tidak ada yang bermain-main dan melakukan penindakan tegas.
Saya tentunya juga membuka ruang kepada masyarakat.
terkait dengan masalah narkoba
Terkait dengan pelanggaran yang dilakukan oleh anggota.
Untuk dilaporkan dan pasti akan kami tindak tegas.